Saudara, sebuah toko perajin bingkai.
Di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Orang tewas dalam kebakaran ini.
Saat 7 jenazah korban kebakaran.
Ke Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Dalam satu ruangan yang sama.
Dan 3 orang asisten rumah tangga.
Telah mendapatkan penanganan intensif.
Di sejumlah rumah sakit di Jakarta.
Dewasa dan satu anak ini.
Dibawa ke ruang instalasi.
Isak tangis pecah saat keluarga korban menyaksikan seluruh jenazah tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Selain mendampingi proses pengiriman jenazah, mendatangi Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Untuk membantu proses identifikasi para jenazah sebelum diserahkan ke pihak keluarga.
Sebelumnya, saudara, toko perajin bingkai di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan terbakar pada Kamis malam.
Tepatnya pukul 19 lewat 24 menit waktu Indonesia Barat.
7 korban meninggal dunia dan 5 korban luka-luka.
Polisi menduga api dari basement ruko tempat produksi bingkai.
Saksi melihat api muncul.
Basement ini merupakan tempat kerja dari para karyawan.
Yang mana karyawan ada memotong kayu untuk frame di situ.
Nah, kebetulan salah satu saksi saat itu sedang menyemprot kayu yang digunakan untuk frame ini.
Menggunakan bensin untuk menghilangkan rayap yang ada.
Nah, setelah itu ternyata ada percikan api yang menyebabkan kebakaran pada bangunan tersebut.
Di lantai 2 sudah ditemukan di dalam satu ruangan terdapat
7 korban lainnya dalam kondisi meninggal dunia.
Korban yang 7 orang ada di dalam ini masih keluarga dari pemilik.
Terdapat dua anak di dalamnya, satu orang tua, kemudian ada 3 ART.